Untuk menanamkan sifat toleransi umat beragama khususnya kepada anak sejak dini.
Sebuah taman kanak-kanak Katolik di Kota Madiun, Jawa Timur.
Memberikan sejumlah tali asih berupa songkok dan tasbih kepada para siswa TK Islam.
Yang sedang melaksanakan ibadah puasa.
Puluhan siswa Taman Kanak-Kanak Santo Bernardus Kota Madiun.
Mendatangi sekolah Taman Kanak-Kanak Aisyah Bustanul Atfal 1.
Di Jalan Kutilang, Kelurahan Nambangan Lor, Kecamatan Manguharjo, Kota Madiun.
Kedatangan puluhan siswa TK Santo Bernardus tersebut sebagai bentuk kasih kepada para siswa TK Aisyah.
Bustanul Atfal 1 yang sedang melaksanakan ibadah puasa di bulan suci Ramadan.
Dalam kunjungan ini, para siswa TK Santo Bernardus memberikan songkok dan tasbih kepada siswa TK Bustanul Atfal.
Menurut Kepala TK Santo Bernardus, kegiatan ini dilakukan dengan tujuan menanamkan.
Sifat toleransi sejak dini kepada anak didiknya.
Agar menghormati teman-teman yang sedang berpuasa.
Sementara Kepala Sekolah TK Aisyah Bustanul Atfal 1, Ida Ayu Tristiawati,
Menyambut gembira serta mengapresiasi kedatangan puluhan siswa TK Santo Bernardus tersebut.
Seperti ini kita sangat apresiatif ya untuk anak-anak, sehingga anak-anak antara tidak ada jarak ya antara umat Muslim dengan Nasrani. Dengan menanamkan sifat toleransi beragama sejak dini, diharapkan setelah dewasa.
Dewasa nanti, mereka tetap menjalin persahabatan.
Hidup rukun, serta saling menghormati satu dengan lainnya. Inam Tohari, Madiun, Jawa Timur.